Haji khusus adalah salah satu pilihan bagi jemaah yang berniat pergi ke Tanah Suci.
Yang diadakan oleh penyelenggara ibadah haji khusus atau PIHK.
Namun masyarakat harus berhati-hati.
Karena ada biro travel tidak berizin yang menghimpun dana haji.
Tanpa memberangkatkan jemaah calon haji.
Program haji khusus memberi kesempatan beribadah haji.
Dengan waktu tunggu 5 hingga 7 tahun.
Atau lebih cepat dibanding haji reguler.
Yang harus antre hingga 16 tahun.
Ongkosnya memang jauh lebih mahal.
Tetapi fasilitas yang ditawarkan pun lebih baik.
Adapun modus yang dilakukan biro travel tak berizin.
Biasanya mengiming-imingi jemaah calon haji harga murah.
Dengan fasilitas yang belum jelas.
Misalnya tak memiliki jadwal keberangkatan yang pasti.
Yang paling mendasar ketika dia mendaftar.
Dia mesti tahu.
Di mana fasilitas yang akan diberikan.
Kalau sudah mulai ada bilang setara.
Sebaiknya mulai lebih jeli, hati-hati.
Sebaiknya mereka lebih menanyakan.
Tidak usah malu.
Bertanya lebih detail kepada biro perjalanan tersebut.
Awal tahun ini pemerintah telah memberi sanksi.
Bagi 14 biro travel yang menyelenggarakan ibadah umroh dan haji.
Angka ini bisa bertambah.
Sesuai dengan verifikasi Kementerian Agama setiap tahun.
Selain itu, Kementerian Agama telah bekerja sama dengan kepolisian.
Untuk mencegah penipuan terhadap jemaah calon haji.
Dalam hal ini kami sudah menjalin kerjasama dengan Bareskrim.
Untuk melakukan berbagai upaya penegakan hukum.
Dalam konteks tadi itu.
Dari kemungkinan penipuan.
Dari kemungkinan perlakuan yang merugikan mereka.
Masyarakat sebenarnya bisa langsung mengecek PIHK.
Atau biro travel yang telah memiliki izin menyelenggarakan haji khusus.
Melalui laman haji.kemenag.go.id.
Sekitar 7 sampai 15 hari kerja.
Nanti jamaah akan kami kirimkan BPIH dalam bentuk kopian.
Karena memang BBA asli.
Karena WBH asli ini akan disimpan oleh travel.
Sebagai syarat nanti pada saat pelunasan.
Ini akan dilampirkan ke bank untuk pelunasan.
Setelah menerima bukti pembayaran ibadah haji.
Calon anggota jemaah haji dapat memasukkan nomor porsi di laman Kementerian Agama.
Untuk memastikan ia telah terdaftar.
Angga Putra, Jakarta.